Tapi yang pasti ini kan pertemuan dengan perusahaan terbesar di dunia, market cap terbesar di dunia.
Enggak jadi karena Pak Prabowo ini bentroknya ulang tahun Kopassus.
Itu aja. Pak Luhut juga begitu.
Enggak ada. Karena ulang tahun Kopassus kebetulan bertepatan dengan perayaan ulang tahun.
Presiden, saya, Pak Luhut, sama Pak Pratikno.
Tapi yang pasti ini kan pertemuan dengan perusahaan terbesar di dunia, market cap terbesar di dunia, Microsoft.
Market cap-nya itu terakhir hampir 3.000 miliar US dollar.
Jadi ini kesempatan baik.
Nanti soal angka nanti sudah disampaikan langsung oleh Mr. Satya Nadella kepada Presiden.
Kalau di Wall Street Journal kan bilang pekan ini memang safari ke Southeast Asia tuh untuk AI ya. Berarti
Indonesia, ya, termasuk komitmen Microsoft untuk mengembangkan talenta-talenta digital khusus AI dalam 4.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.